alhamdulillah bayinya sudah sehat tapi ibunya masih agak trauma dan ada luka lecet juga
Kemarin hancur akibat.
Menggunakan bahan seadanya, warga kembali.
dan beterbangan ke sejumlah tempat. Sementara seorang ibu yang
Tengah hamil 8 bulan pingsan saat musibah terjadi. Yang luka-luka biasa sih ada.
terus tiba tiba ada laporan kamu pulang sebentar udah bilang
Lah pingsannya baru siuman dan alhamdulillah bayinya bisa sehat gitu ya. Tapi ibunya masih agak trauma dan ada luka lecet juga. Udah dibawa pulang.
Iya. Dalam kondisi hamil? Iya. Berapa bulan?
8 bulan. Melahirkan langsung atau gimana? Belum. Oh, belum ya. Waktu kejadian itu di mana posisi?
Tiba-tiba ada laporan, kamu pulang sebentar, dia bilang. Oh ya, langsung kita motor pulang, langsung ke rumah sakit, ke Polsek. Kalau di sana di tempat ini saya. Itu kejadian di mana?
BMKG Mataram menyatakan bahwa kejadian tersebut bukanlah angin puting beliung.
Namun masuk dalam pusaran angin vertikal berskala kecil yang terjadi akibat adanya pemanasan yang kuat di permukaan bumi.
Yang mengakibatkan perbedaan tekanan udara di tempat tersebut dengan wilayah sekitarnya.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Utara.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.